Sweeping hotel yang diduga kerap dijadikan tempat mesum oleh puluhan warga di Ciamis berujung ricuh.
Massa tidak terima saat diamankan petugas karena melakukan razia dan terlibat adu mulut dengan Kapolres Ciamis.
Keributan terjadi saat sejumlah orang berusaha memberikan himbauan kepada pengelola Hotel Arinda di Jalan RSUD Ciamis,
Karena hotel itu menurut mereka kerap menjadi tempat mesum.
Saat itulah datang Kapolres Ciamis AKBP Nugroho Arianto datang ke lokasi dan memerintahkan anggotanya untuk menangkap warga.
Percekcokan pun terjadi.
Seluruh ormas Islam dan seluruh santri membuat kesepakatan bahwa selama bulan Ramadan jangan ada kegiatan istilahnya sweeping, gitu kan.
Karena aparatur pemerintahan bertanggung jawab jika ada kejadian-kejadian yang merusak.
Bulan kesucian bulan Ramadan, insya Allah akan ditindak tegas oleh aparat.
Hingga Jumat dini hari, ratusan orang bertahan berkumpul di Masjid Agung Ciamis dan berencana akan melakukan aksi unjuk rasa ke Mapolres Ciamis.